Tim penasihat hukum Ahmad Dhani berkeras meminta Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Segera mengabulkan permohonan penangguhan penahanan kliennya.
Menurut mereka, Ahmad Dhani tidak bisa dieksekusi untuk kasusnya yang di Jakarta.
Karena mengajukan banding.
Anggota tim penasehat hukum musisi sekaligus politisi Partai Gerindra Ahmad Dhani.
Aldwin Rahardian kecewa lantaran Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Belum juga memberikan putusan terkait permohonan penangguhan penahanan Ahmad Dhani.
Dhani ditahan setelah divonis penjara 1 tahun 4 bulan terkait kasus ujaran kebencian.
Oleh Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada akhir Januari lalu.
Setelah vonis, Dhani langsung ditahan di Lapas Cipinang.
Namun ia dipindahkan ke rumah tahanan Medaeng, Surabaya.
Karena menjalani persidangan kasus dugaan pencemaran nama baik.
Untuk soal penangguhan penahanan ini kan perkara yang di Jakarta dan itu sudah dilakukan oleh kuasa hukum beserta keluarga. Ya. Keluarga sudah menyampaikan surat penangguhan penahanan.
Dan diterima oleh Pengadilan Tinggi tertanggal 11 Februari.
Seharusnya sampai sekarang ini sudah berjalan satu minggu lebih atau sampai 2 minggu.
Itu seharusnya sudah ada jawaban.
Tapi sampai saat ini belum ada jawaban.
Dan bukan hanya keluarga, ya, penangguhan penahanan ini.
Setiap hari itu ada masyarakat yang memohon penangguhan penahanan.
Termasuk tokoh-tokoh juga.
Dari mulai Pak Fahri Hamzah, Pak Fadli Zon, ya, Bang Jul, Pak Zulkifli Hasan.
Itu bersedia, terus Bu Titik ya.
Sampai Pak Prabowo pun mengungkapkan itu.
Sidang kasus dugaan pencemaran nama baik dengan terdakwa Ahmad Dhani.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Surabaya Selasa siang.
Sidang memasuki pemeriksaan saksi-saksi.
Dari 7 saksi hanya 4 orang yang hadir.
Empat saksi yang dihadirkan jaksa.
Antara lain adalah Edi Firmanto.
Selaku Ketua Aliansi Bela NKRI.
Andy merupakan orang yang melaporkan musikus.
Terkait kalimat idiot yang diucapkan Dhani.
Selain Edi, ada pula saksi Eko Pujianto dan Siti Rafika.
Yang mengetahui peristiwa di dalam lobi Hotel Mojopahit.
Saat video Dhani mengucapkan kata idiot.
Bagi kelompok yang menolak deklarasi tagar 2019 ganti presiden.
Pada 26 Agustus tahun lalu.